Halo, selamat siang. Anda kembali bergabung di liputan khusus CNN Gomudik bersama saya Aziza Hanum.
Arus balik diperkirakan akan terjadi hari ini hingga besok.
Sejumlah pemudik mulai memanfaatkan transportasi publik termasuk kereta api.
Dan kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Franky Wijaya dari Stasiun Bandung, Jawa Barat.
Frankie. Halo Frankie, selamat siang. Bagaimana pantauan Anda mengenai penumpang yang ada di Stasiun Bandung saat ini? Silakan Frankie.
Ya, selamat siang Hanum. Ya, dan sekali dari pagi di stasiun Bandung ini sudah ramai dikunjungi oleh penumpang yang ingin kembali ke kampung halaman mereka.
Seperti di daerah Surabaya, Jogja maupun Solo, maupun sebagai kedatangan dari arah sebaliknya dari Surabaya, Solo dan juga Jakarta.
Dan memang bisa dilihat di belakang saya ini penumpang cukup.
Ramai dan penumpang cukup sibuk melakukan berbagai aktivitas seperti salah satunya ialah check-in mandiri, yaitu penukaran tiket yang dibeli penumpang secara online maupun manual untuk verifikasi.
Melalui check-in mandiri yang bisa dilakukan 12 jam sebelum keberangkatan. Artinya penumpang bisa melakukan check-in tidak hanya melalui loket namun juga check-in mandiri ini.
Dan ini turut membantu, artinya tidak ada lagi antrian.
Dan kemudian sendiri untuk arus balik sendiri sudah mulai kelihatan sebenarnya sejak tanggal 8 Juli, yaitu pada H+1 hari Lebaran.
Sejak hari itu hingga sekarang perharinya rata-rata bisa mencapai kedatangan 11.000 penumpang dari kereta api utama, yaitu dari arah Surabaya, Solo, Yogyakarta.
Dan hingga hari ini diprediksi sampai Minggu akan terus sampai seperti ini.
Hari ini meningkat jika dibandingkan dengan hari biasa yang hanya sekitar 9.000 penumpang per hari.
Dan perlu saya jelaskan sekali lagi bahwa di stasiun Bandung maupun stasiun-stasiun lainnya sebenarnya sudah tidak ada lagi istilah lonjakan penumpang ataupun.
Karena memang tiket kereta api sudah habis sejak 3 bulan yang lalu.
Artinya jumlah penumpang adalah yang sesuai dengan jumlah pemilik tiket.
Karena mulai saat ini tidak ada lagi istilah pembelian tiket berdiri.
Artinya setiap penumpang hanya boleh membeli tiket dan mendapatkan kursi dan tidak ada lagi penumpang yang berdiri.
Sehingga hal ini memberikan kenyamanan serta tidak ada lagi antrian dan lonjakan pemudik seperti pada arus-arus mudik yang lalu.
Dan untuk info sebagai tambahan lagi, bagi Anda yang masyarakat Jakarta yang ingin pulang,
Ada tambahan dua kereta untuk mengantisipasi arus balik ini pada tanggal 9 dan 10 Juli.
Tepatnya pada malam ini, yaitu pada jam 8 dan jam 22.20 malam nanti.
Ada sekitar 2 kereta yang akan diberangkatkan, yaitu menampung sekitar 600 orang.
Namun tiketnya sudah habis sejak seminggu yang lalu.
Jadi bagi Anda yang belum dapat tiket mungkin bisa menggunakan alternatif lain seperti bus ataupun yang lainnya.
Oke, baik. Terima kasih atas laporan Anda.
Stasiun Bandung, Jawa Barat. Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti terus perkembangan situasi terkini seputar arus balik Lebaran 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia.
1 jam mendatang. Jika Anda ingin mengetahui lebih lanjut informasi seputar arus balik, unduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Aziza Hanum, terima kasih, selamat siang.